Pasukan TNI tidak akan terprovokasi melakukan pelanggaran meskipun ketegangan.
Di wilayah Natuna dengan Tiongkok masih juga memanas.
Prajurit TNI dalam melakukan operasi tetap mematuhi prosedur dan hukum internasional.
Pihak TNI menambah armada lautnya dalam operasi menghalau kapal-kapal nelayan Tiongkok.
Dari Laut Natuna Utara, wilayah perairan Indonesia yang diklaim oleh Tiongkok.
Hingga minggu kemarin, kapal-kapal asing tersebut masih bertahan melakukan penangkapan ikan.
Di wilayah zona ekonomi eksklusif Natuna.
Meski begitu, pasukan TNI tidak akan terprovokasi untuk melanggar hukum internasional.
Jadi kita tidak ingin terprovokasi.
Mereka melakukan provokasi ya, supaya kita melanggar hukum laut internasional itu sendiri.
Sehingga kalau itu terjadi, maka justru kita yang bisa disalahkan secara internasional dan kita yang rugi.
Oleh karena itu para prajurit kita mereka melakukan tugas.
Dengan rule of engagement yang diadopsi dari hukum-hukum yang berlaku secara internasional maupun nasional.